Dan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memantau perkembangan penyelidikan amblasnya Jalan Raya Gubeng Surabaya.
Namun Tri Risma menolak berkomentar.
Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, tiba di lokasi Jalan Raya Gubeng yang ambles sekitar pukul 9 pagi.
Risma tiba di gedung Kompas Gramedia Group diantar mobil dinas lantaran kakinya yang mengalami cedera.
Di lokasi ini, Tri Risma bersama Kapolrestabes Surabaya dan Kapolda Jawa Timur melakukan pembahasan penanganan pasca jalan ambles.
Setelah sekitar 30 menit kemudian, Risma keluar ruangan dan meninggalkan lokasi tanpa memberikan komentar apa pun kepada awak media.